Ada beberapa penyesuaian dan juga pengetatan aktivitas masyarakat.
Pemerintah resmi memperpanjang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 2 hingga 4.
Dari 21 September hingga 4 Oktober mendatang.
Kendati demikian, Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menjelaskan.
Ada sejumlah perubahan ketentuan dalam perpanjangan PPKM kali ini.
Salah satu perubahan tersebut adalah adanya ketentuan masuk mal bagi anak-anak.
Seiring dengan semakin turunnya jumlah kasus COVID-19.
Serta implementasi protokol kesehatan dengan penggunaan Peduli Lindungi yang terus berjalan.
Kini, anak berusia di bawah 12 tahun diperbolehkan masuk pusat belanja.
Dengan syarat dan ketentuan yang diatur pemerintah.
Ada beberapa penyesuaian dan juga pengetatan aktivitas masyarakat.
Yang masih dilakukan dalam periode minggu ini antara lain.
Akan dilakukan uji coba pembukaan pusat perbelanjaan mal.
Bagi anak-anak di bawah usia kurang dari 12 tahun.
Dengan pengawasan dan pendampingan orang tua.
Yang akan diterapkan di wilayah Jakarta, Bandung, Semarang,
Daerah Istimewa Yogyakarta dan Surabaya.
Uji coba aturan anak di bawah 12 tahun masuk mal ini.
Akan dilakukan dengan pengawasan ketat orang tua.
Untuk mengedepankan protokol kesehatan yang ketat.
Meski menyambut baik penyesuaian tersebut.
Wakil Gubernur DKI Ahmad Riza Patria meminta anak-anak dan warga lansia.
Tetap waspada, terlebih pada masa pelonggaran seperti saat ini.
Yang berpotensi menimbulkan kerumunan.
Jadi justru saat-saat sekarang kita harus lebih ketat.
Disiplin diri, yaitu menghindari kerumunan.
Berada di rumah tempat yang terbaik ya.
Sementara itu, PPKM di luar Jawa Bali turut diperpanjang.
Hingga 2 pekan mendatang mulai 21 September.
Ketua KPCPEN Airlangga Hartarto mengatakan,
Masih ada 10 kabupaten kota yang melaksanakan PPKM level 4.
Di antaranya Pide Aceh, Padang Sumatera Barat,
Dan Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Hal ini terkait dengan aglomerasi jumlah penduduk.
Jumlah vaksinasi yang masih di bawah 50%.
Tim Liputan, CNN Indonesia.